Serah terima jabatan mantan Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Badrodin Haiti.
Kepada Kepala Polri yang baru, Jenderal Polisi Tito Karnavian, berlangsung khidmat.
Badrodin berpesan kepada Tito agar tetap menjaga profesionalisme Polri dalam melayani masyarakat.
Upacara serah terima jabatan dari mantan Kapolri, Jenderal Polisi Badrodin Haiti.
Kepada Kapolri baru, Jenderal Polisi Tito Karnavian berlangsung selama 1 jam.
Proses penyerahan tongkat kepemimpinan berlangsung khidmat.
Dalam sambutannya, Tito memohon dukungan kepada semua pihak agar bisa mengemban tugas.
Sebagai Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Ia juga berterima kasih kepada Badrodin Haiti atas apa yang telah dicapai saat menjabat sebagai Kapolri.
Sementara itu Badrodin berpesan agar Tito semakin meningkatkan profesionalisme Polri.
Termasuk soliditas internal Polri yang menjadi dasar reformasi Polri di masa mendatang.
Sebelum acara serah terima jabatan berlangsung, Tito Karnavian hadir di PT.
Bersama Jenderal Badrodin Haiti pukul 7.30 disambut iring-iringan dan kalungan bunga dari rekan sesama Polri.